Ada lebih dari 1.000 warga dari 7 rukun warga di Kelurahan Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Yang masih mengungsi di Masjid Universitas Borobudur.
Para pengungsi mengaku khawatir hujan yang masih mengguyur Jakarta dan sekitarnya akan memperburuk.
Genangan banjir di permukiman padat di sekitar aliran Kalisunter ini.
Kurang lebih 1.033 warga atau sekitar 298 KK masih mengungsi di posko pengungsian terpadu.
Masjid Raya Universitas Borobudur.
Sebagian warga mengungsi sejak Minggu sore dan mengaku belum berani untuk kembali ke rumah.
Jika intensitas hujan masih tinggi.
Warga memilih bertahan karena trauma.
Dan Rabu kemarin sebagian dari mereka sudah membersihkan rumah setelah banjir sempat surut.
Namun Rabu malam mereka terpaksa harus kembali lagi ke pengungsian.
Karena luapan Kali Sunter kembali merendam permukiman mereka.
Hingga Kamis pagi bantuan mulai berdatangan, namun pengungsi mengeluhkan ketersediaan toilet yang masih kurang.
Ada sekitar 482 personil gabungan BPBD DKI Jakarta.
Kepolisian, TNI, Tagana, dan juga relawan yang juga disiapkan untuk membantu para pengungsi.
Sejak Rabu malam, warga Cipinang Melayu memang kembali mengungsi ke Masjid Universitas Borobudur.
Setelah sempat surut, banjir kembali menggenangi rumah-rumah mereka.
Warga Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur kembali bermalam di Masjid Universitas Borobudur, Jakarta Timur, Kamis dini hari.
Mereka terpaksa mengungsi karena banjir kembali merendam permukiman mereka.
Kondisi ini diperparah dengan limpahan air dari Kalimalang dan luapan Kalisunter.
Banjir ini terjadi beberapa saat setelah warga membersihkan rumah-rumah usai banjir beberapa hari sebelumnya.
Warga yang mengungsi mengaku butuh bantuan berupa selimut, pakaian bersih, dan obat-obatan.
Warga juga mendesak pemerintah mempercepat normalisasi Kali Sunter agar permukiman mereka tak lagi dilanda banjir.
Eko Budi, Jakarta.